Teknologi laser tidak hanya digunakan oleh industri besar saja.
Laser yang bisa memotong logam keras pun bisa dimanfaatkan untuk membuat foto unik yang khas.
Bagaimana sih proses laser cutting untuk produk fotografi?
Kami sajikan informasinya yang sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Anda pasti sering melihat bagaimana aksi para Jedi bertarung dengan lightsaber atau pedang laser di film Star Wars.
Ya, di dunia fiksi, laser digambarkan menjadi senjata yang mampu membelah apa saja.
Di dunia nyata, penggunaan laser juga tidak jauh berbeda.
Teknologi laser banyak digunakan sejumlah industri untuk memotong logam atau membuat gambar dengan akurat.
ketika kita memotong logam kita bisa memotong logam dengan akurat
Keunggulan teknik laser cutting inilah yang coba dimanfaatkan seorang pemuda di Bali.
Berawal dari hobi sketching, Ezar Ezra mencoba membuat gambar dengan teknik laser cutting pada media kayu atau dikenal dengan laser hatch portrait.
Lulusan desain produk ITB ini memproses foto menjadi bentuk vektor.
Proses ini biasanya memakan waktu hingga 4 jam.
Gradasi enam warna grayscale nantinya akan dirubah menjadi garis-garis dengan kepadatan berbeda sesuai dengan jatuhnya cahaya.
Yang ada di kerutan wajah kayak gitu kan. Nah, Berarti bisa disimpulin foto saya ini bagus ya? Bagus. Bagus, bagus, bagus. Enggak, tapi memang benar ini fotonya kebetulan secara jatuh cahaya ini sudut cahaya yang aku suka sih, arah jam 11 gitu jatuh kayak gitu. Terus kontrasnya juga bagus. Ini yang mudah dikerjain.
Yang susah itu nanti kalau misalnya cahaya datangnya dua sisi, terus atau kontrasnya aneh kayak gitu.
Ditambah lagi mungkin sudut mukanya aneh, ekspresinya aneh.
Nah, yang kayak gitu.
Mungkin bisa jadi tetap ngegambar, nge-translate dia jadi parameter laser.
3 sampai 4 jam, tapi kita kerjanya malah ngulang lagi, ngulang lagi.
Oke, Trial and error kayak gitu. Jangan sampai nanti ketika sampai di mesin laser cuttingnya mukanya beda.
Foto dalam bentuk vektor ini kemudian diproses ke mesin laser cutting.
Butuh beberapa kali proses untuk mendapatkan hasil yang terbaik.
Selain itu, tiap kayu memiliki karakteristik berbeda yang mempengaruhi proses pelaserannya.
Potret yang sudah jadi langsung diamplas.
Agar halus dan memperjelas guratan kayunya.
Iya, bagus semua gitu ya.
Overall nilainya berapa nih kalau ini?
Antara hasil dari laser cutting dengan aslinya? 85. 85.
Gimana, udah mirip?
Teknologi laser cutting berarti bisa digunakan untuk sesuatu yang sangat simple, mudah, dan juga pastinya komersil.